Dan kita sudah terhubung dengan Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia Airlangga Hartarto.
Selamat sore, Pak Menteri.
Terima kasih Pak Menteri sudah bergabung dengan CNN Indonesia sore ini.
Pak Menteri, kita ingin mengkonfirmasi beberapa hal.
Ingin meluruskan beberapa pro kontra di masyarakat.
Khususnya yang baru saja kebijakan diluncurkan oleh pemerintah soal kartu prakerja ini, Pak.
Pertanyaannya kemudian menjawab pro kontra ini.
Salah satunya yang cukup tajam adalah urgensi dari diterbitkannya kebijakan kartu prakerja ini.
Sebenarnya urgensinya apa, Pak Menteri?
Jadi pertama, prakerja ini merupakan janji Pak Presiden pada saat kampanye yang lalu.
Kemudian yang kedua, merealisasikan kartu prakerja ini.
Desain awal adalah untuk pelatihan dan upskilling, reskilling.
Untuk penetapan terhadap mengurangi pengangguran.
Dan untuk memasukkan ke lapangan pekerjaan, ke job market.
Namun pada saat terjadi pandemik, maka program ini dirubah.
Semula ada pelatihan yang namanya offline, ada pelatihan yang online.
Kemudian juga dengan biaya pelatihan yang berbeda.
Pada desain awal 3 sampai 7 juta.
Namun sekarang karena ini digunakan sebagai jalan untuk menangani mereka yang dirumahkan.
Dan juga mereka yang terkena PHK.
Ini menjadi pelatihan dan jaringan pengaman sosial.
Untuk mereka yang terkena dampak ekonomi, sosial ekonomi dari corona ini.
Sehingga tentunya terjadi perubahan desain.
Dan juga perubahan daripada paket-paket.
Sehingga tentu dengan situasi seperti ini.
Diusahakan lebih banyak masyarakat yang bisa menikmati daripada kartu prakerja.
Itu akan semakin baik.
Oke, Pak Menteri, kemudian beberapa pihak mengatakan bahwa.
Di masa pandemi sekarang ini keterbatasan tentu banyak.
Tadi Pak Menteri bilang bahwa kemudian pelatihan secara offline ini akan di stop dulu.
Akan dilakukan secara online.
Dan kemudian muncullah.
Halangan halangan mulai dari infrastruktur dan supporting systemnya.
Yang juga sampai saat ini belum merata.
Tapi kemudian kenapa tidak sasarannya lebih kepada stimulus yang langsung begitu, Pak?
Artinya bantuannya langsung yang memang membutuhkan dana secara tunai.
Tanpa harus juga direpotkan dengan pelatihan pelatihan secara online.
Dengan kendala kendala tadi, Pak Menteri?
Ya, pertama pemerintah punya program banyak.
Pemerintah punya program.
Ditingkatkan jadi 20 juta penerima.
Kemudian ada bantuan pangan BPNT.
Yang nilainya ditingkatkan dari 150 menjadi 200 ribu.
Kemudian pemerintah khusus di Jabodetabek.
Ada program khusus BLT dan program sembako.
Nah, berbagai program itu termasuk.
Untuk pembayaran listrik di bawah 450 VA.
Kemudian 450 sampai 900.
50%. Nah, tujuannya pemerintah menjaring sebanyak mungkin.
Mereka yang perlu disupport.
Mereka yang menjadi kelompok terdampak.
Atau menjadi miskin baru akibat daripada.
Sosial ekonomi yang terganggu ini.
Nah, untuk mendapatkan mereka yang datanya terbatas.
Dalam tanda petik pekerja harian.
Sektor informal, UMKM yang direct terdampak.
Maka dibuat program yang bisa mengakses dengan mudah.
Dengan prinsip keterbukaan.
Open entry, jadi masuknya terbuka.
Kemudian juga kesempatannya sama.
Nah, inilah dilakukan dengan platform digital.
Nah, ini adalah platform pertama public service.
Yang menggunakan digital end to end.
Mulai dari rekrutmen sampai payment systemnya.
Menggunakan end to end.
Dan kita tahu kita mendorong bahwa masyarakat.
Terutama anak-anak muda, generasi muda.
Generasi milenial ini kita dorong supaya mereka juga.
Life learningnya panjang, selalu belajar.
Dan kebetulan dalam social distancing dan
Work from home mempunyai banyak waktu untuk belajar.
Nah, oleh karena itu program ini didorong untuk mereka.
Yang mempunyai motivasi, bukan hanya untuk menerima.
Bantuan sosial dalam bentuk langsung.
Tetapi mau berproses belajar karena corona ini kan temporary.
Pada saatnya akan ada recovery dan di situ akan ada.
Kebutuhan lapangan pekerjaan dan ada kebutuhan.
Terhadap skill baru. Jadi ini ada kesempatan untuk
Melatih skill baru. Nah, tentu untuk membuat revolusi mental ini.
Tentunya step berjenjang. Dimulai dengan pelatihan sederhana.
Tetapi bagi mereka yang ingin pelatihan yang advance.
Itu juga disediakan. Jadi disediakan lebih dari 2.000 pelatihan.
Dari 189 platform dan 189 lembaga pendidikan.
Dan dari 8 platform. Yang seluruhnya dipilih oleh mereka.
Yang mendapatkan kartu prakerja. Oke, ini artinya kemudian.
Jaminan infrastruktur dan jaringannya cepat, servernya kuat.
Ini juga sudah disiapkan merata di seluruh Indonesia.
Bisa diakses begitu ya Pak Menteri ya?
Ya, jadi dari gelombang pertama itu mampu menerima sekitar 5,9 juta, itu membuktikan bahwa.
Kita sudah mempersiapkan server infrastruktur secara baik.
Dan ini pun pesertanya tersebar dari Jawa Barat, Aceh, bahkan sampai ke Papua Barat.
jadi seluruh indonesia sudah bisa mengakses pada waktu yang sama

tidak ada lagi kendala yang disampaikan oleh masyarakat mengenai infrastruktur yang mendukung
Oke, oke. Artinya memang ini jaminan ini penting, Pak, agar kemudian tidak ada lagi kendala yang disampaikan oleh masyarakat mengenai infrastruktur yang mendukung sistem.
Atau kebijakan ini. Tapi pertanyaan selanjutnya adalah sektor usaha apa sih, Pak, yang kemudian bisa menjamin hasil dari pelatihan online ini?
Karena kan kita tahu dengan pandemi yang secara global seperti ini, resesi juga secara global, apakah kemudian ada jaminan, Pak?
Kemudian sektor usaha bisa menampung ini nanti?
Pertama, pandemi ini terjadi di 210 negara. Dan tidak ada satu negara pun yang menjamin kapan ini akan berhenti.

Tetapi yang ada adalah seluruh negara.
Berupaya agar kurvanya tidak terlalu tajam. Jadi ada tapering yang turun.
Nah, dengan tapering turun ini beberapa negara sudah mulai membuka perekonomiannya.
China, Korea, kemudian bahkan Italia, Spanyol sudah mulai membuka sebagian.
Nah, tentu dengan harapan ini Indonesia sangat berharap dengan kebijakan PSBB ini akan mempercepat.
artinya taperingnya diharapkan
Taperingnya diharapkan bisa lebih cepat lagi dengan testing, tapering, kemudian dengan infrastruktur kesehatan yang lebih baik.
Apalagi pemerintah sudah mengeluarkan Perpu 1 dan Perpres 54 yang mendorong agar tidak hanya di pusat.
Tapi pemerintah daerah juga melakukan realokasi dan refocusing anggaran untuk itu.
dengan realokasi dan refocusing untuk kesehatan
Alokasi dan refocusing untuk kesehatan.
Dan.
Untuk jaminan sosial ke masyarakat.
Maka diharapkan jaring pengaman sosial ini dapat mempertahankan daya beli masyarakat.
Dengan juga kebijakan-kebijakan fiskal termasuk PPH pasal 21.
Perusahaan diberikan nafas, ruangan, pekerja diberikan ruangan.
Sehingga yang utama adalah menyelamatkan pekerjaan atau.

Menyelamatkan pekerjaan itu adalah menyelamatkan.
oke menyelamatkan pekerjaan itu adalah menjaga keamanan
Inilah yang akan didorong sehingga tentu setelah pelatihan ini.
Mereka bisa kembali ke tempat pekerjaannya masing-masing.
Atau ada juga sebagian yang ingin memulai karir sebagai

Artinya memang urgensinya sudah terjawab, implementasinya juga nanti.
Serta infrastruktur supporting systemnya juga sudah disiapkan secara maksimal oleh pemerintah.
Kita bergeser Pak Menteri soal badai PHK yang sampai saat ini sudah lebih dari 2 juta PHK.
Yang melanda dunia kerja dan kabarnya juga pengusaha sudah mulai menangis dengan kondisi seperti ini.
Bagaimana kemudian kebijakan dari pemerintah menyikapi ini, Pak?
Jadi pertama, dalam situasi ini ada yang terpukul dengan berat.
Yaitu sektor-sektor seperti pariwisata, konstruksi, transportasi, pertambangan.
Keuangan, otomotif, kemudian usaha kecil menengah, pertanian.
Namun ada yang agak netral dan baik seperti telekomunikasi, elektronik, makanan, minuman, kimia, farmasi, tekstil terutamanya APD.
Dan kita mempunyai kemampuan untuk mengkonversi pabrik-pabrik tekstil untuk memproduksi APD.
Dan untuk memproduksi tersebut, demand di dunia sangat luar biasa.
Pabrik di Indonesia misalnya.
Demikian pula di Korea, di Taiwan, dan yang lain.
Sehingga pada kesempatan ini ada sektor yang bisa menjadi.
Pensuplai alat alat kesehatan kepada negara negara lain.
Jadi itu kesempatan yang muncul.
Di seluruh dunia.
Down, turun.
Memang tidak ada tourism.
Nah, pemerintah mencatat ada yang dirumahkan.
Kemudian sekitar 1,2 juta, kemudian terkena PHK.
Karena PHK itu bukan sebuah proses yang mudah.
Dan rata-rata kalau perusahaan menengah mereka masih menunggu sampai di akhir tahun.
Sedangkan yang usaha kecil ataupun restoran dan jasa mereka sudah mulai merumahkan.
Tetapi sampai proses PHK itu memakan waktu.
Oleh karena itu yang dilakukan pemerintah ya tadi salah satunya intervensi melalui prakerja.
Supaya mereka bisa mendapatkan jalan.
Kemudian dari segi perusahaannya dengan PPh pasal 21 direlaksasi.
Tentu ada tambahan yang bisa diberikan kepada para pekerja.
Dan ditambah lagi pemerintah juga sedang mengatur bahwa THR itu bisa dicicil.
Ramadan nanti dan sisanya harus dibayarkan sampai di akhir tahun.
Jadi berbagai program stimulus sudah diturunkan oleh pemerintah.
Oke, oke. Pak Menteri, kondisi perekonomian secara makro bagaimana, Pak?
Apa kemudian intervensi yang sedang dilakukan oleh pemerintah kalau krisis ini tetap berlanjut sampai tahun depan?
Apa kemudian strategi dari pemerintah, Pak?
Jadi kalau kita lihat.
2,3%. Dan kemarin baik S&P maupun IMF melihat bahwa pertumbuhan Indonesia akan di atas satu digit.
Kemudian Indonesia adalah tiga negara yang dianggap pertumbuhannya masih positif.
Bersama dengan Itali dan maaf.
Bersama dengan China.
Dan IMF memprediksi dalam outlook ekonominya di tahun 2021 bahwa dunia akan recover.
Di bidang pemerintahan, reformasi birokrasi, dan juga transformasi struktural di bidang ekonomi melalui kebijakan yang disebut Omnibus Law Cipta Kerja.
Oke, apa kemudian yang sudah dilakukan Pak untuk menggenjot pertumbuhan itu sampai kemudian sesuai dengan apa yang ditargetkan oleh pemerintah saat ini Pak?
Di tengah pandemi juga saat ini?
Ya tentu pertama kita memonitor seluruh proyek strategis nasional.
Kita memonitor investasi yang sedang di pipeline.
Dan rata-rata mereka masih komitmen untuk menjalankan investasinya.
Dan tentunya pemerintah memberikan kesempatan kepada sektor produksi, sektor logistik untuk tetap beroperasi dengan tentunya memperhatikan protokol COVID-19.
Oke, terakhir Pak Menteri, 10 kementerian di bawah Bapak, apa kemudian kebijakan-kebijakan strategis?
yang juga kemudian berdiri di bidang investasi
Yang juga kemudian berdasarkan arahan Presiden untuk mensiasati kondisi seperti sekarang ini yang Pak Menteri bilang temporary.
Tapi kemudian tentu mekanisme dan skemanya juga harus disiapkan, antisipasinya disiapkan.
Apa koordinasi Pak sehingga kemudian kebijakan ini tidak hanya berada di atas tapi juga turun ke bawah ke daerah-daerah dan diimplementasikan secara menyeluruh?
Ya, tentunya cakupan daripada peraturan Menteri Keuangan 23 itu diperluas.
Jadi sektor pertanian, kehutanan, perikanan, pertambangan, penggalian, industri pengolahan.
Pengadaan listrik, konstruksi, perdagangan, pengangkutan pergudangan, penyediaan akomodasi, informasi komunikasi.
Sektor properti, kemudian sektor jasa profesional, kemudian pendidikan, kesenian, aktivitas jasa, termasuk aktivitas puskesmas, poliklinik swasta, rumah sakit.
Dan perusahaan-perusahaan di kawasan berikat seluruhnya mendapatkan fasilitas perpajakan tersebut.
Jadi fasilitas perpajakan ini sudah dilakukan secara masif terbuka.
Dan pemerintah menyediakan dari envelope yang jaring pengaman ekonomi sebesar 70 triliun.
Khusus untuk fasilitas perpajakan ini, budget yang diperkirakan sekitar 58 triliun.
Nah, kemudian ditambah khusus untuk usaha kecil menengah misalnya KUR itu 6 bulan.
Biaya bunga dan biaya cicilannya ditanggung pemerintah.
Kemudian yang kedua terkait dengan ojek online misalnya, itu juga pemerintah.
Dan juga kredit di bawah 10 miliar itu restrukturisasinya dipermudah.
Dan sekarang pemerintah sedang memperhatikan dan menyiapkan yang terkait dengan kredit.
Jadi pemerintah terus akan menambah sektor-sektor yang diperkirakan terdampak.
Pertama kali terhadap COVID ini.
Oke, Pak Menteri terakhir, kabarnya sering dipanggil Pak Presiden untuk curhat soal ekonomi.
Di tengah pandemi ini ngobrolnya apa aja sih Pak kalau boleh tahu Pak?
Ya, tentu kita update diskusi terkait dengan target-target yang diminta Pak Presiden.
Untuk dipercepat, termasuk terkait dengan kartu prakerja, termasuk juga dengan jaring.
Yang minggu depan akan dirumuskan. Kemudian juga ditambah lagi kita juga sedang mempersiapkan.
Bagaimana memperkuat rupiah, terutama untuk perdagangan dengan negara-negara yang mitra.
Utama seperti Jepang, kemudian Korea dan Jepang, Korea dan China itu pemerintah sedang menyiapkan.

Yang menarik dan juga mungkin bisa dipergunakan untuk sektor perdagangan sehingga.
Nantinya penggunaan penggunaan currency tersebut akan mengurangi permintaan terhadap US dollar.
Sehingga tentunya akan dalam tanda petik memperkuat perekonomian nasional.
Baik, terima kasih Pak Menteri. Kemudian harapan-harapan itu kita aminkan agar bisa memang.
Diimplementasikan untuk kesejahteraan masyarakat walaupun kemudian ada pandemi yang melanda.
Indonesia, tapi kemudian masyarakatnya masih tetap terjamin kehidupannya.
Kesejahteraan masih terus menjadi prioritas utama bagi pemerintah di saat kondisi darurat seperti sekarang ini.
Terima kasih Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto sudah bergabung bersama CNN Indonesia sore ini.